Apa Anda masih ingat film-film ini?
Kau atau aku yang mati.
Film karya sineas Indonesia Tempo Dulu tak mungkin bisa kita saksikan hari ini tanpa proses restorasi.
Jangan buang abu rokok sembarangan.
Kalau library kita kurang lebih ada 1.000 judul yang dikumpulkan dari tahun
Kemudian kita mulai merestorasi itu tahun 2013.
Di sebuah kantor di Jakarta Selatan, pria ini memastikan seluruh proses restorasi berlangsung sempurna.
Nama saya Andri Mulyadi, saya yang mensupervisi setiap proses restorasi yang berjalan di sini.
Hingga saat ini, Andri beserta timnya telah berhasil merestorasi 400 judul film, di antaranya Saur Sepuh, Kabayan, dan Catatan Si Boy.
Tidak semua materi seluloid yang didapatkan masih dalam kondisi baik.
Kondisi itu campur-campur ya, tapi rata-rata itu kurang bagus ininya kondisinya. Gitu.
Memprihatinkan lah kalau buat kita sih ya gitu.
Yang paling worst tuh ketika kita ngambil source-nya itu dari layar tancap.
Sebelum era digital, sebuah film disimpan dalam bentuk pita seluloid.
Dan seiring waktu, kandungan bahan kimia dalam pita akan berubah.
Hal ini membuat proses restorasi film tua ke format digital bukan perkara mudah.
Untuk memulai restorasi film lama, terutama seluloid.
Itu biasanya untuk tahap awalnya itu kita ada cleaning.
Jadi cleaning seluloidnya agar dia proper untuk masuk di mesin scanner kita.
Karena kalau dia rusak gitu ya, ya seperti apa sih kerusakan fisiknya tuh ada ada melengkung.
Kemudian juga ada sobek gitu. Macam-macam.
Nah, itu dibersihkan dulu, kemudian dikoreksi dulu.
Kemudian nanti baru kita bisa scan.
Nah, setelah di scan, kemudian setelah dia menjadi digital itu.
Baru kita mulai proses digitalnya.
Setelah materi seluloid berhasil di-scan dalam format digital,
Perbaikan pada gambar dan suara dilakukan secara terpisah, frame demi frame.
Menggunakan software khusus.

nah kalau di gambar itu umumnya jadi ada di gambar itu ada stage
Jadi ada di gambar itu ada stain.
Nah, stain itu bentuknya macam-macam.
Ada dust atau kotoran yang menempel pada fisik seluloid itu sendiri.
Kemudian juga ada Scratch.
Scratch ini biasanya diakibatkan roller daripada pemutarnya sebelumnya ya gitu.
Pemutar ininya, pemutar projectionnya gitu.
Perang hanya menyengsarakan.
Kemudian kalau audio itu ada beberapa problem yang umum ya, yang umum ada itu.
Yaitu yang paling pertama itu adalah noise.
Karena seluloid itu mempunyai Ya udah, saya akan menikah sama Nisa. signal to noise ratio yang tinggi banget gitu.
Jadi itu yang kita eliminasi, itu yang pertama.
Kemudian umumnya itu ada yang disebut dengan humming.
Humming juga kita hilangkan karena agak sedikit mengganggu ya gitu.
Selain kedua proses tadi, restorasi film tua juga melibatkan proses grading warna.
Proses ini bukan untuk meningkatkan tampilan warna film tersebut.
Melainkan untuk mengembalikan warna film sesuai dengan warna aslinya.
Bagi Andri, restorasi film bukan semata bisnis.
Melainkan sebuah pelestarian budaya.
Ya, urgensinya yang paling penting adalah preservasi ya.
Yaitu kita bisa melestarikan materi yang sudah sekian puluh tahun gitu ya.
Untuk disajikan kembali dan orang yang belum pernah nonton gitu ya bisa menikmati.
Dan ini juga bisa menjadi warisan ya buat generasi yang berikutnya.
Bahwa Indonesia pernah mempunyai karya-karya yang bagus lah ya. Oh, itu nanti sore jam 3. Oh. Lah dari Merak? Oh, Merak nggak liwat sini. Enggak, sebetulnya Bapak ini mau ke mana?
Cuma mau nyebrang.